Kita ke informasi selanjutnya, Koordinator Tim Pemenangan Pemilihan Presiden 2019 Partai Gerindra,
Yang juga Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Mengatakan Partai Gerindra masih konsisten mengusung Prabowo Subianto.
Sebagai calon presiden pada Pilpres 2019.
Detail mengenai rencana ini masih akan dibahas pada Rakornas Partai Gerindra 11 April mendatang.